Gempa di Lombok selain merubuhkan rumah warga juga merusak hampir seluruh tempat ibadah di Kabupaten Lombok Utara.
Bahkan beberapa warga meninggal dunia saat sedang melaksanakan ibadah.
Untuk mengantisipasi hal serupa, warga di Dusun Nangka, Desa Gumantar, Kayangan, Lombok Utara,
Bersama sejumlah relawan membangun surau tahan gempa yang dibuat dengan berbahan seluruhnya bambu.
Musala Al-Ikhlas yang dibangun bergotong royong warga Dusun Nangka, Desa Gumantar, Kecamatan Kayangan, Kabupaten Lombok Utara.
Sudah berdiri 80%.
Rencananya dalam 2 hari ke depan, musala yang seluruh bahannya terbuat dari bambu tersebut sudah bisa digunakan.
Rembuk pembuatan Musala Al-Ikhlas memang direncanakan oleh warga setempat bersama relawan yang sedang bekerja.
Membantu warga di daerah rawan gempa di Kabupaten Lombok Utara.
Karena daerah ini merupakan pusat gempa yang terjadi di Lombok Utara.
Maka diputuskan bahwa untuk membangun tempat ibadah ataupun hunian bagi warga.
Dipilih bahan murah dan mudah didapat warga, yakni menggunakan bambu.
Berbahan dasar bambu, kenapa? Pertama, ini tahan gempa udah pasti.
Kemudian hemat, dan kita menggunakan pendekatan kearifan lokal.
Banyak potensi bambu, sumber daya bambu yang
Ada di Lombok ini, itu kita manfaatkan.
Berapa lama, Pak, pengerjaan untuk?
Kalau musola ini kurang lebih 7 sampai 8 hari.
Ya, kita target sudah selesai.
Dan daerah lainnya di Lombok.
lalu rahmat juniadi lombok utara

kalau kita menj plugin